Yang antingnya cuma sebelah itu kan?
Kamu waktu pas beresin kopernya Andin.
Antingnya ada di dalam kan?
gak jatuh kan
Enggak kok, Mas, orang itu antingnya itu waktu itu di dalam koper kok beneran.
Sampai Kiki tutup, Kiki resleting masih ada di dalamnya beneran.
Untuk kembali dengan Andin.
Terus apa yang mau kamu lakukan, Nino?
Aku janji akan memperbaiki hubungan kita.
Untuk menjaga hubungan kita.
Bahkan memulai lagi segala sesuatunya dari nol.
Soal pembunuhan ini.
Misteri pembunuhan Roy ini terungkap.
Hidup aku bisa lebih ringan.
Dan aku bisa fokus ke hubungan kita, ke rumah tangga kita.
Kalau gue bilang enggak.
Nino pasti tetap nyelidikin.
Atau malah curiga sama gue?
Tapi kita bikin perjanjian.
Aku akan kasih kamu waktu 2 minggu.
Untuk cari tahu soal itu.
Dan setelah itu.
Aku mau kamu fokus sama rumah tangga kita.
Aku berharap kita punya anak, sayang.
Kita harus berusaha lagi.
Mungkin lebih baik.
Kalau aku ikut sama kamu dalam penyelidikan kamu.
Karena aku harus tahu pergerakan kamu.
Aku gak akan biarin kamu tahu apa yang terjadi sebenarnya.
Nasi uduk, nasi rames.
Banyak duduk badan jadi lemes.
Emang Uya kudu banyak-banyak senam.
Biar badan jadi seger.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Satu.
satu dua tiga
Kalau senam itu.
Udah nggak usah.
Nggak usah cek-cekan.
Udah kalau sama kamu itu.
Mendingan nggak usah dicek.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Isine ana watu, ana botol.
Ono sembarang kaler di sini.
Eh, Pak Bos.
Anting yang saya suruh kamu cari di mobil ketemu gak?
Udah, Pak Bos.
Anting yang waktu itu kamu beli.
Sini kopernya Andin.
Sebelahnya lagi mana ya?
Sebelahnya kok.
Gak ono ya?
Yang antingnya cuma sebelah itu kan?
Kamu waktu pas beresin kopernya Andin.
Antingnya ada di dalam kan?
Gak jatuh kan?
Orang itu antingnya itu waktu itu di dalam koper kok beneran.
Sampai Kiki tutup, Kiki resleting.
Masih ada di dalamnya beneran.
Kalau gitu ke mana anting itu ya?
Yaudah, Uya, buka gerbang ya.
Jelas-jelas sudah Kiki masukin ke koper kok.
Enggak, ini saya cuma mau jual anting.
Soalnya sebelahnya lagi hilang.
Oh iya, anting itu kan sama seperti yang punyanya Tante Sarah waktu Kiki lihat di mall.
Nanti aja deh bilang ke Mas Alnya.
Udah ngerti kan semuanya?
Ya udah kalau gitu pelajaran.
Hari ini sudah selesai.
Selamat siang semuanya.
Ma, aku sakit.
Aku sakit demam.
Rena sakit demam.
Ya udah sayang, Mama ke sana ya.
Beneran ya, Ma.
Rena sakit demam kok dia gak ngabarin aku?
Aku ke sana deh.
Banget soalnya. Aku pergi dulu ya, Kak, anak aku lagi.
Sakit soalnya. Astagfirullah. Mau gue anter? Gak usah, gak usah.
Kok, ya. Eh, tunggu, tunggu. Tapi lo
Kelas udah beres, makanya.
Jangan goda-goda Ibu Andin.
Suaminya serem loh, Pak.
Papa, aku demam.
Oma pergi, Pa.
Perasaan tadi pagi mama nggak bilang mau pergi deh.
Udah aku balik deh.
Rasanya aneh berada di sini lagi.
Beberapa waktu terakhir.
Soal aku udah yakin.
Aku gak akan pernah menginjak kaki di sini lagi.
Tapi nyata sekarang aku di sini.
Percuma ada nih. Kita setor 50 juta, artinya kembalinya tiap bulan 15 juta. 5 juta.
Bukan karena tidak punya uang cash, tapi dia bisnis model ginian nggak bakalan paham. Maklum.
Anak kampung. Sekolahnya sampai di mana?
Bisa aja, Pak Haji. Maklum, Pak Haji, tadinya kan tukang bubur keliling tuh, dapat lotre, kaya deh.
Masa, Bu Haji? Nah iya, nah tuh duit ditaruh itu di apa, di tong. Di atas dikasih kembang biar.
Beranak. Pak Haji, Bu Haji, saya pamit dulu nih. Ya. Oh iya, kebetulan ada sedikit.
Untuk masjid, Pak Haji, tolong diterima. Alhamdulillah. Jazakallah khairun kasir. Iya, gitu. Assalamualaikum.
Gini Pak, Pak Subur, saya mau tanya. Misal kata saya punya uang lagi, bisa disertakan kan? Oh iya, bisa.
Pak Haji. Nanti Pak Haji bisa tambahkan setiap kelipatan 5 juta. Untuk seterusnya, kedua, ketiga.
Keempat, pokoknya kelipatan 5 juta.
Setiap bulannya Pak Haji akan menerima 1,5 juta. Iya. Lumayan kan? Nanti saya.
Ya. Baiklah gitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini katanya buat gue lu. Lu gak suka.
Mas gua nggak redo, gua buang. Udah, Mi, udah, Mi, udah, Mi. Aduh, Mi. Bilang nih lu sayang dikit ngapain sama bini pakai duit aja hitung-hitungannya ambil. Udah lah, Mi. Lah, lagi aja ntar berantem dah. Ini juga bagi dua nih, jangan lupa. Gua nyerah deh. Baru laki gua namanya. Ini minum tehnya.
Kasih ya, Ra. Bang, abang kenapa nggak ikut koperasinya Pak Subur? Katanya Bu Darman.
Keuntungannya besar, Bang. Kalau yang begitu-begituan, abang kurang paham, Roh. Terus.
Terang ya, abang masih ragu. Ntar dah kalau si Robi pulang, gue minta pendapat sama dia.
Kata babe lu sebelum dia ninggal, ya kalau lu merasa ragu, lebih baik minggir. Alias jangan. No, no. Betul.
Mak. Sulam juga masih ingat. Bang, Bu Darman juga bilang katanya Pak Subur tuh orangnya baik. Iya, Mak, baik, Mak, katanya, Mak.
Jangan yakin dulu lu sebelum urusan duit. Kalau udah ada urusan duit sama dia, nah lu baru.
Tahu deh dia jujur apa enggaknya. Oh, di situ ngetesnya. Jangan omongan dia aja.
Enak aja. Ya, oh, ntar kita rugi deh sih. Baplang, ke mana ya? Susah nyarinya. Coba Mi, kalau Abah masih punya.
Masukin. Umi bayangin 15 juta, Mi. Satu bulannya 4,5 juta. Nah, 3 bulan aja, Mi.
Hampir balik modal. Ntar Umi bayangin dulu.